Di informasi berikutnya, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menanggapi dengan tenang soal desakan mundur dari kabinet.
Dan desakan ini muncul pasca tragedi kebakaran lapas kelas 1A Tangerang.
Sebelumnya Yasonna menjawab soal perkembangan kasus kebakaran Lapas kelas 1A Tangerang.
Ia menyebut hampir seluruh korban meninggal telah dikembalikan ke pihak keluarga.
Selain itu, ia mempersilahkan proses hukum berjalan dengan semestinya.
Dan desakan mundur muncul dari sejumlah pihak, mulai dari LBH Masyarakat, LBH Jakarta, serta LPBH Nahdlatul Ulama.
Mereka menyoroti kinerja Yasonna usai kebakaran Lapas kelas 1A Tangerang. Biarin aja proses itu jalan, itu masing-masing pimpinan mengevaluasi.
Pidana kita ada prinsip restoratif, nanti kan KUH pidana yang baru ada prinsip restoratif justice.
Tentukan di dalam pemasyarakatan harus sesuaikan.
Hukum acara pun nanti harus menyesuaikan.
Itu berbarengan itu.